Anda kembali menyaksikan redaksi spesial Pemilu 2019 dan kita menuju ke informasi selanjutnya.
Ini cukup menarik juga untuk diketahui ya bahwa Vanessa Angel juga telah memberikan hak suaranya dengan
Dengan menggunakan topi dan juga penutup wajah, Vanessa Angel menggunakan hak pilihnya Rabu pagi.
Vanessa mencoblos di TPS 30 Rutan kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ia mencoblos bersama dengan sekitar 500 orang lainnya di rutan ini.
Berbeda dengan warga binaan yang mendapatkan dua surat suara, Vanessa hanya mencoblos satu surat suara.
Yakni pemilihan presiden dan wakil presiden.
Di Rutan Kelas 1 Surabaya terdapat 2.500 warga binaan, namun setelah diverifikasi oleh Komisi Pemilihan Umum,
Hanya sekitar 500 orang yang mendapat haknya untuk mencoblos, termasuk Vanessa Angel dan juga Ahmad Dhani.